Meski sudah kembali dibuka, namun belum banyak penggemar film yang berani bertandang lagi ke bioskop.
Walaupun sejumlah protokol kesehatan dan peraturan baru telah diberlakukan.
Namun, kerinduan menonton film di layar besar kadang sulit dikendalikan.
Karena itu, sebagian orang lantas beralih ke tempat pemutaran film berkapasitas kecil.
Walaupun mini, bioskop ini memiliki fasilitas seperti bioskop besar dan memutar film-film terbaru.
Walaupun PSBB memperbolehkan bioskop untuk buka, namun masih banyak yang takut untuk menonton dan keluar.
Sekarang saya berada di salah satu bioskop mini dan untuk saya untuk menyewa.
Dan ini saya lebih seru rasanya.
Dan merasa lebih aman.
Ruangan-ruangan dalam bioskop mini yang terletak di kawasan Bumi Serpong Damai, Tangerang ini
Dilengkapi layar besar, proyektor, dan tata suara yang lengkap.
Tarif sewanya sebesar Rp82.500 untuk hari kerja dan Rp100.000 untuk hari libur.
Penonton bisa memilih film yang akan diputar atau membawa sendiri dari rumah.
Di masa pandemi, jumlah penonton hanya dibatasi 4 orang saja.
Agustus tuh kita udah mulai buka lagi, tapi biasanya kan kita sampai jam 11 malam.
Tapi sekarang sampai jam 6 sore aja dibatasin, masih tetap dibatasin gitu.
Jadi kalau rame sih tetap masih rame seperti dulu.
Cuman kan karena kita sekarang tutupnya jam 6 sore, ya banyak yang nggak kebagian sih.
Untuk menemani Anda selama menonton, di sini juga dijual loh snack ringan dan minuman.
atau penonton juga bisa menonton di sini
Juga bisa membawa makanan dan minuman dari luar.
Mungkin karena di sini tempatnya lebih cozy ya, terus lebih bagus juga, lebih enak juga, nyaman juga tempatnya ya kan.
Bisa bawa makanan sendiri, terus bisa bawa film sendiri juga.
Jadi nggak terpengaruh sama orang-orang lain gitu juga kan.
Jadi semakin banyak ya pilihan menonton film, tergantung Anda mau pilih yang mana.
Bioskop dengan kapasitas besar, bioskop mini,
Atau menonton film di rumah saja.
Tapi apa pun pilihan Anda, jangan lupa ya untuk tetap patuh pada protokol kesehatan.
Diah Ayu Lestari, Maranatha, Tangerang.